Rombongan biksu dari sejumlah negara yang berjalan kaki dari Thailand menuju Candi Borobudur.
Senin sore telah tiba di Indramayu, Jawa Barat.
Saat melintas, puluhan biksu ini disambut antusias oleh warga yang berjajar di sepanjang jalur Pantura Indramayu.
Bahkan warga tampak memberi semangat kepada para biksu.
Senyum ramah juga tampak menghiasi wajah para biksu saat disambut oleh warga di sepanjang jalan.
Sesekali mereka melambaikan tangan kepada warga sebagai ungkapan rasa hormat.
Itu ngelihat biksu.
Biksu, apa tadi lihat gimana tanggapannya?
Seru, serunya apa, Bu?
Ya, baru melihat.
Ikut mensupport juga?
Biksu yang berjalan kaki ini berasal dari beberapa negara, di antaranya Thailand, Singapura, Malaysia, dan Indonesia.
Mereka berjalan kaki menuju Candi Borobudur.
Jawa Tengah dalam rangka acara internasional Tudong, yaitu ritual keagamaan umat Buddha.
Tim Liputan CNN Indonesia.